Amin. Kok Putri nggak diajak sih? Eh? Wah, nggak mau kalah sama papa ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berikan Papa.
Mas, aku bener-bener nggak ngerti. Kenapa sih Ivan selalu pengen gangguin kita? Sampai-sampai
Dia tega ngerusak usaha kamu, Mas. Udahlah. Ini adalah coba ujian dari Allah untuk kita berdua.
Kita harus pandai-pandai bersyukur dan belajar.
Mengambil hikmah dibalik semua kejadian ini.
Tapi ini udah kelewatan, Mas. Hati aku sakit. Itu manusiawi. Mana ada orang tidak sakit hati.
Kalau misalnya kita dikecewakan oleh orang lain, apalagi kalau kita sampai disakiti. Kita sekarang
Yang paling penting adalah belajar untuk memaafkan Ivan dan istighfar. Minta ampunan sama Allah.
Sayang, yang penting adalah kita menjaga kandungan kamu.
Supaya kelak anak kita lahir dalam keadaan sehat.
Sekarang kamu minum dulu.
Sekarang kita istirahat.
Sama mama dan papa.
Tapi aku takut.
Mereka masih belum bisa terima kita.
Jangan suuzon. Kan kita udah punya niatan baik. Kita jalanin aja.
Tapi Mas,
Udah, kita serahin semuanya pada Allah.
Dan kita jangan punya pikiran yang enggak.
Sekarang kamu tidur. Besok.
Pergi ke rumah orang tua kamu.
hai sekarang kamu tidur

Berani banget sih datang ke rumah ini.
Hei, berani betul kalian datang kemari, ha?
Hei, anak durhaka, keluar dari rumah sini. Keluar!
Mau ke mana sih? Kalian gak dengar apa? Sekarang pergi dari sini. Pergi!
Ke mana sih?
Astagfirullahaladzim. Mbak, jangan kasar seperti itu sama Rida. Kasihan.
Mbak, mbak lagi. Sejak kapan sih saya saudaraan sama kamu?
Sekarang pergi nggak? Pergi!
Aku mau ketemu sama Mama.
Ya, aku tahu, tapi kan kita udah usaha. Aduh.
Berisik.
Selamat ulang tahun, Mama.
Kok kamu tahu hari ini mama ulang tahun?
Kok Mama nggak tahu sih?
Iya, Mama lupa. Makasih udah inget.
Dari Papa ya.
Selamat ulang tahun ya, sayang.
Kamu mau hadiah apa?
Nggak usah, Pa. Mama udah punya semuanya.
Mama punya suami yang baik.
Punya anak yang lucu.
Mama bahagia banget.
Mudah-mudahan kita bisa terus sama-sama.
Dalam keadaan suka maupun duka.
Kok Putri nggak diajak sih?
Eh? Wah, nggak mau kalah sama papa ya?
Ya Allah, berikan papa, mama, nenek, dan putri kesehatan.
Karena sebentar lagi Putri akan punya adik.
Engkau memberikan samudera kebahagiaan dalam keluarga hamba.
Engkau juga memberikan pasangan hidup yang terindah dalam hidupku.
Mama bangun.
ibu bangun ridha ibu
Istri Anda mengalami keguguran.
Dan bayi yang ada di dalam kandungannya.
Gak bisa kami selamatkan.
Sepertinya istri Anda juga mengalami benturan yang sangat keras.
Jadi kami harus melakukan tindakan yang lebih serius.
Lakukan apa aja, Dok.
Asal istri saya selamat, dok.
Kami akan berusaha dengan sebaik-baiknya.
Namun dugaan kami, istri Anda akan mengalami kelumpuhan.
Karena tulang belakang dan saraf lehernya mengalami kerusakan.
Jadi kemungkinan besar.
Istri Anda tidak bisa melakukan.
Komunikasi.
Kalau begitu saya mau permisi dulu.
Karena harus segera mengremasinya.
Berikanlah keselamatan untuk istriku, ya Allah.
Berikanlah hambamu ini kuat untuk menghadapi cobaan ini, ya Allah.